Kita ke informasi lainnya, Kabid Humas Polda Metro Jaya Yusri Yunus menyatakan polisi menangkap sekitar 500 orang yang diduga menciptakan kerusuhan.
Saat berdemonstrasi di depan gedung DPR Senayan, Jakarta Pusat.
Dari 500 orang tersebut, 27 orang di antaranya reaktif COVID-19.
Polisi menyatakan 27 dari 500 peserta demo reaktif COVID-19 setelah melakukan rapid test.
Saat ini mereka tengah menjalani isolasi mandiri di Wisma Atlet Jakarta Utara.
Selain itu, setelah dilakukan pemeriksaan 500 orang yang diduga biang kerusuhan tersebut diyakini adalah kelompok anarko.
Yusri Yunus mengklaim mereka tidak memiliki kepentingan apa pun selain sengaja membuat kerusuhan.
Mereka juga bukan bagian dari kelompok buruh serta mahasiswa yang melakukan aksi demo.
Pihak kepolisian menemukan alat bukti seperti ajakan membuat kerusuhan melalui pesan singkat dari telepon seluler.
Serta sejumlah benda tumpul seperti batu yang sengaja dibawa untuk melakukan aksi anarkis.
Kita lakukan protokol kesehatan terhadap mereka semuanya.
Sampai sekarang masih berjalan. Kita rapid test.
Dari rapid test yang kita temukan sudah 27 yang memang reaktif positif corona.
Jadi kita harus gunakan satu protokol kesehatan yang bersangkutan 27 sudah kita bawa ke Wisma Atlet Pademangan.
Untuk kita lakukan swab dan juga isolasi di sana.
Swab hasilnya 2-3 hari.
Yang kami amankan ini bukan.
Mahasiswa dan bukan buruh.
Mereka adalah pengangguran datang ke sini.
Ada datang dari Karawang, dari Bogor.
Yang tujuannya memang untuk mengacaukan situasi. Pada saat kita
Ada batu yang dia bawa.
Di dalam handphonenya juga ada.
Mereka titik kumpulnya.
Kumpul di sini, nanti kita akan berangkat dari sini.
Ini semua bukti-bukti awal yang.
Ini adalah kelompok-kelompok anarko.